Inilah Supriyadi, warga Pegangsaan Jakarta Pusat yang sehari-hari bekerja sebagai supir bajai.
Ia tinggal di kolong jembatan Jalan Pegangsaan sejak 40 tahun lalu.
Aliran sungai menjadi pemandangan di sekeliling tempat Supriyadi melepas lelah setiap hari.
Ia dan sejumlah warga lain yang tinggal di kolong jembatan ini.
Menolak rencana pemerintah melakukan relokasi ke Balai Kementerian Sosial yang terletak di Bekasi.
Supriyadi menyatakan keberatan direlokasi karena jauh dari tempat mencari nafkah.
Di tengah usianya yang sudah 66 tahun.
Anggapan saya sih ya, kalau memang mau dibongkar sih nggak masalah.
Cuman kalau direlokasi, kayaknya saya berkeberatan.
Karena saya kan pencariannya di sini, narik baja di sini gitu kan.
Sehari-hari di sini deh.
Satu gitu, kedua saya kan udah umur, jadi nggak bisa ke mana-mana.
Jadi silahkan aja kalau dibongkar, nggak masalah sih.
Tapi tetap saya tinggal di luar aja, paling di bajai ya, nggak apa-apa.
Sebelumnya, Menteri Sosial Tri Risma hari ini.
Belusukan ke kawasan kolong Jalan Pegangsaan pada 28 Desember 2020.
Pemerintah berencana memindahkan mereka yang tinggal di kolong dan bantaran kali di Kelurahan Pegangsaan.
Ke tempat yang lebih layak.
Kepingin mereka bisa lebih baik lah ya, cuman kan masalahnya mesti.
Ada apa namanya resisten. Jadi nggak bisa sekali memang. Tapi tadi.

Tidak apa-apa sudah.
Nanti kita telateni.
Ya mereka kan, ya masa kemudian saya diam saja lihat kayak gini.
6 KK yang terdiri dari 15 orang warga tinggal di kolong jembatan yang terdapat di bawah Jalan Pegangsaan, Jakarta Pusat ini.
Mereka tinggal dengan kondisi.
Kolong jembatan yang rada gelap dan tidur di rumah-rumah semi permanen yang terbuat dari triplek seperti ini.
Dan tentu kehadiran negara dinantikan untuk menjamin keberlangsungan seluruh warga negara, termasuk bagi mereka yang tinggal di kolong jembatan ini.